Kita ke informasi lain, harga cabai rawit merah di pasar tradisional Gudang Tiga Raksa Tangerang, Banten menembus Rp100.000 per kilogram.
Melonjaknya harga cabai ini dikeluhkan pedagang, konsumen, dan pemilik usaha warung makan.
Minimnya pasokan akibat cuaca buruk diduga menjadi pemicunya.
Harga cabai rawit merah yang kini menembus Rp100.000 per kilogram sebelumnya dijual Rp60.000 per kilogram.
Sedangkan untuk harga cabai merah keriting yang sebelumnya hanya Rp40.000 per kilogram,
Kini melonjak menjadi Rp60.000 per kilogramnya.
Cabai rawit hijau kini berada di kisaran Rp45.000 per kilogram.
Padahal sebelumnya berada di kisaran Rp35.000 per kilogram.
Pedagang mengatakan kurangnya pasokan akibat cuaca buruk membuat harga cabai naik.
Berdampak pada omset pedagang yang menurun hingga 40%.
100 ribu. 100 ribu.
Bang, penyebabnya apa sih Bang ini Bang?
Kalau kemarin-kemarin memang ada disebabkan karena cuaca ya.
Tapi dia karena kan jadi pasokan ke pasar induknya berkurang.
Bang, untuk omset sendiri gimana Bang dengan kenaikan cabai ini, Bang?
Untuk omsetnya, aduh, sangat turun drastis ini. Sekitar 40%-an lah. Kenaikan harga bahan pokok ini, Ibu merasa
Keberatan nggak, Bu? Ya keberatan. Apa-apa mahal.
Tiga Raksa, Tangerang.
Naik semua. Oh, terus Bu Bude untuk belanjanya ngurangin nggak?
Biasa beli berapa kilo? Ya dikurangin. Kalau nggak dikurangin.

Jadi biasanya kalau beli.

biar turun biar standarin lagi harga harga barang di pasar ini
Sedikit harus dikurangin, makanya cabai juga dikurangin. Untuk pembuatan sambal sendiri gimana, Bu?
Kalau sambal kalau bude kan.
Bikinnya kan memang harus kayak gitu, jadi nggak dikurangin.
Cuma ngasih ke pelanggan biasanya sesendok, setengah sendok.
Warga berharap pemerintah turun tangan untuk mencari solusi agar harga cabai kembali normal.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.